Kasus demam berdarah di Ponorogo, Jawa Timur terus melonjak.
Sejak Januari lalu, RSUD Dr. Harjono Ponorogo telah merawat
Lebih dari 250 pasien demam berdarah.
Dengan satu kasus pasien anak meninggal dunia.
Jumlah pasien demam berdarah yang dirawat di RSUD Dr. Harjono Ponorogo, Jawa Timur terus melonjak.
Pada Januari lalu, rumah sakit ini merawat 30 pasien demam berdarah.
Namun pada Februari hingga pertengahan Maret melonjak menjadi 220 kasus.
Sebagian besar pasien demam berdarah adalah anak-anak.
Bahkan seorang pasien anak berusia 10 tahun asal Desa Madusari, Kecamatan Simen,
Meninggal dunia setelah dirawat di ICU anak selama 2 jam.
Hingga Rabu siang kemarin, masih ada 35 pasien demam berdarah.
Yang dirawat di RSUD Dr. Harjono, Ponorogo.
Pada 3 minggu ini terjadi peningkatan kasus yang signifikan.
Hari ini kita masih merawat 14 kasus ya.
Tadi malam kita ada meninggal satu.
Memang kondisinya memang sudah dalam kondisi yang sudah parah ya.
Jadi kita sebut dengue shock syndrome ya.
Ada tangannya dingin, lalu nadi tidak teraba.
Terus sampai muntah darah segar, sampai juga ada kejang juga.
Di bulan Februari ini ada 130, sehingga ada peningkatan yang cukup signifikan.
Terus untuk hari ini, untuk kasus DHF yang dirawat.
Ada 21 pasien dewasa, kemudian ada anak-anak.
Sehingga total semuanya yang dirawat.
Rumah sakit mengimbau warga untuk waspada.
Dan segera memeriksakan anggota keluarga yang mengalami demam yang tidak segera turun.
Pasalnya, pasien anak yang meninggal diduga karena terlambat penanganan.